Bila kita berada di negara-negara dengan penduduk mayoritas non-muslim,
Suasana Ramadan hampir tidak terasa.
Namun berbeda jika kita berada di Inggris.
Di sini justru terasa sangat hangat.
Selama bulan Ramadan, kegiatan sebagian besar universitas di Inggris.
Berjalan seperti biasanya.
Bahkan sebagian kampus sedang melangsungkan ujian semester.
Salah satunya mahasiswa di Warwick yang harus menjalani ujian semester.
Namun hal tersebut bukan menjadi halangan.
Karena suasana Ramadan di Inggris cukup hangat termasuk di sekitar kampus.
Seperti adanya kegiatan-kegiatan sosial di musola kampus.
Hingga kegiatan sahur dan buka bersama gratis.
Selama Ramadan yang diinisiasi komunitas Muslim Inggris.
Termasuk Indonesian Muslim Society.
Dan langsung saja kami ajak Anda ke Inggris.
Karena sudah ada salah satu mahasiswa Indonesia.
Fathia Azahra di sana yang akan berbagi pengalamannya untuk Anda.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia.
Baik, baik, Mas.
Oke, ini gimana puasanya?
Sepertinya itu ramai sekali ya teman temannya semua atau justru itu keluarga?
Teman-teman dari PPI Warixi di sini lagi kumpul semua.
Kita lagi buka puasa bersama di sini.
Oh, justru baru buka puasa ya.
Nah, ini kalau ngomongin soal buka puasa ini makan apa aja?
Mungkin bisa ditunjukin ada makanan apa aja yang bisa menggoda kita nih. Kita.
Karena di Jakarta lagi pada sahur ini teman-teman.
Ditunjukin hari ini ada bakso, ada.
Biji salak, bubur sumsum, banyak sih, kebetulan pada masak semua ada yang Toraja. Oke.
Bisa dikecilin sedikit audionya karena sangat feedback ini mengganggu.
Jadi kalau misalnya makanan ternyata tidak jauh berbeda dengan di Indonesia ya.
Ini semua dimasak sendiri atau justru
Ada restoran Indonesia di sana.
Kebetulan nggak ada, Mas, restoran Indonesia.
Oh, tidak ada ya.
Jadi kita sendiri yang masak benar.
Tapi kalau misalnya itu masak sendiri.
Tadi dapat tugas apa kalau Mbak ini sendiri?
Mbak Zahra sendiri?
Belum, saya belum.
Buka puasa sih baru makan.
Oke, tapi kalau misalnya untuk beribadah sendiri sebenarnya tadi kalau misalnya saya lihat.
Ternyata ada musola juga di sana.
Apakah memang hanya musola itu saja atau
Ada tempat-tempat lain?
Yang justru terlihat cukup mewakili masyarakat muslim yang ada di sana.
Sebenarnya kalau untuk tempat ibadah di kota ini sih karena kecil, jadi nggak ada yang tempat ibadah memadai.
Jadi kita biasanya sholat di masjid kampus.
Masjid kampus juga menampungnya lumayan banyak, bisa 400.
Orang di dalamnya.

200.
200 sampai 300 orang di dalamnya. Jadi itu udah cukup besar sih.
Dan convenience juga untuk kita yang di kampus, jadi tinggal datang ke sana.
Kalau tadi saya sempat berbincang bincang dengan salah satu WNI yang ada di Denmark.
Katanya 18 hingga 19 jam berpuasa.
Tapi kalau di tempat Anda sendiri berapa lama berpuasa?

Sampai jam 9.15 tadi kita barusan buka puasa.
Itu bagaimana cara mengaturnya ya?
Berarti ada waktu hanya sekitar 5 jam ya untuk bisa menikmati makanan begitu. Itu bagaimana?
Apakah memang bisa?
Menjalankannya seperti itu atau justru agak mempersulit teman teman kita yang ada di sana?
Jadi yang paling challenging sih emang itu sih. Jadi.
Kita buka.
Kan jam 9 sampai kita mau sahur lagi itu benar-benar harus ngatur makanan.
Karena kalau misalnya makan kebanyakan pasti udah lagi sahur lagi karena sahurnya.
Masih kenyang kan.
Oke, berarti masih bisa ya.
Setidaknya bisa tetap sehat begitu ya sampai nanti Lebaran nanti.
Baik, Mbak Fathia Azahra.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya salam buat teman-teman semua yang ada di belakang.
Selamat, maksud saya selamat menanti untuk sahur kembali ya.
Karena baru 5 jam langsung sahur kembali.
Sampai jumpa, Mbak Fathia.